Udah Pak Ustadz, nggak apa-apa. Pak Haji Muhyiddin memanggil saya apa aja, terserah, saya terima. Saya nggak.
Butuh gelar dari manusia yang paling budiman di dunia. Biar gelar haji saya hanya dari Allah.
Terus sekarang apa masalahnya? Panji manggil-manggil saya. Ini tentang bini lu si Ro sama mak. Iya, kenapa?
Dia. Ini bini lu sama emak sudah bikin bini gua nangis. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, kepala gue ada. Kenapa? Kepala gue kejedot bangku. Aduh. Kagak jadi subuh amat dong. Kagak dah, kagak.
Jadi ke sono daripada Umi malu, mendingan Umi pulang. Malu kenapa sih? Habis Umi.
Diketawain sama si emak sama si Rodie. Kurang ajar kan dia. Wah, kurang ajar amat nih. Umi diketawain kenapa?
Masa dia bilang katanya, weh, si Rumana dapat bekas second katanya dia gitu. Entutnya udah dua lagi.
Ini sudah penghinaan nih, Mi. Hah? Apa berani mati kau masalah ini? Wah, kurang ajar amat nih.
Orang ya, bener-bener. Apa berani mati soal ini? Bener, nggak seneng apa nih? Udah, Bah. Mi, emang udah.
Porodia sama emak yang bilang gitu. Nanti kalau misalnya enggak, itu berarti Umi udah menyebar fitnah. Nah, nanti kalau si Bang
jangan dulu sabar sabar dulu kita lagi mikirnya gimana nih
Gua tobat polisi minta gua ditahan lagi gara-gara begituan aja. Iya gua bener gua gak?
Aduh, Abah cemen amat sih, Bah. Cemen, cemen. Umi sebel deh, ah.
Ada apa sih Pak Haji pakai teriak-teriak begitu?
Gua mau marah sama lu, Lam.
Kenapa lagi sih Pak Haji?
Mau marahin ayah masalah obat yang kemarin?
Aye udah lapor sama perusahaan obat itu.
Katanya tuh perusahaan mau nuntut balik Pak Haji.
Lu jangan ungkit ungkit itu lagi.
Kita kan sudah damai.
Dan gua juga sudah jadi langganan lo.
Ini masalah pribadi gua sama ponakan lu si Sulam.
Katanya Islam itu damai.
Ini kok setiap hari berantem terus.
Apa tidak malu, Pak Haji?
Ini masalah harga diri, Pak Ustadz.
Malu mah belakangan.
Pak Haji Sulam ini juga sudah naik haji.
Dua kali sama seperti antum.
Tapi yang aneh dengar.
Setiap Pak Haji Muhyiddin memanggil Haji Sulam.
Nggak pernah pakai haji.
Nah, sekarang bagaimana kalau antum dipanggil dengan nama aja seperti itu?
Apa nggak tersinggung?
Ya, ayah kan lagi emosi, Pak Ustadz.
Ya nggak perlu dah ngomong baik-baik.
Udah Pak Ustadz, nggak apa-apa.
Pak Haji Muhyiddin memanggil saya apa aja.
Terserah, saya terima.
Saya nggak butuh gelar.
Dari manusia yang paling budiman di dunia.
Biar gelar haji saya hanya dari Allah.
Terus sekarang apa masalahnya?
Pak Haji manggil-manggil saya.
Ini tentang bini lu si Roh sama mak.
Ya kenapa suruh dia?
Ini bini lu sama emak.
Sudah bikin bini gua nangis.
Dalam kamus Romana.
Kagak ada yang namanya balik lagi kepada cucumu si Robi.
Dia sudah dapat yang lain.
Rahmadi SA, anggota DPR lagi.
Si Robi sudah di reject.
Ya terus apa hubungannya?
Tadi kan gua bilang mereka bikin bini gua nangis.
Menghina mantu gua.
Eh, tunggu dulu, tunggu dulu.
Ini beneran nggak yang dibilang Bu Haji?
Nanti jadi fitnah lagi.
Bini gua bilang bener, Pak Ustadz.
Nah, jadi Hajah Rodiah juga ngefitnah calon mantu antum itu masih bujangan gitu?
Ya kagak, Pak Ustadz.
Nah, masalahnya apa?
Tapi calon mantu gua kan walaupun second.
Kan tetap aja mantu gua, dia juga anggota DPR.
Nggak pantas dihina.
Nah, sekarang maunya Pak Haji Muhyiddin apa?
Mau adukan saya ke polisi?
Kalau saya mah gampang.
Nggak perlu minta tolong anggota DPR.
Cukup minta tolong sama bapaknya Pak Sukardi.
Yang komandan polsek di sini.
Seneng hati.
Gimana Pak Haji Muhyiddin yang budiman?
Mau pakai jalur mana nih?
Biar masalahnya nggak berlarut-larut.
Ya Allah, ya Rabbal Alamin.
Saya heran, Pak Ustadz.
Pak Haji Muhyiddin selalu cari kesalahan orang lain.
Ya udah, kita doain aja supaya Haji Muhyiddin ini mendapat hidayah dari Allah.
Ya Allah, berikan hidayah ya Allah.
Udah deh, gak usah diobatin deh.
Biarin aja deh benjol begini deh.
Biar orang pada tahu semuanya deh.
Biar daripada kesian sama gue.
Gara-gara si Rodia nih memang nih.
Gue jadi begini nih.
Udah ah.
Gak usah teriak-teriak.
Nanti kalau diliatin orang.
Disangkanya ada apa-apa.
Biarin aja dong.
Biar orang tahu semua.
Gua kesel habisnya bikin.
Pala gue jadi begini.
Umi udah dong. Gua udah.
Pada nggak kesian sama gue.
Obatinnya juga kasar, diteken-teken gitu.
Astagfirullah, Bu Haji.
Kenapa nangis begitu?
Untuk kepala kenapa?
Gara-gara si Rodia sama si emak nih.
Malah gue jadi begini nih.
Ayah nggak nyangka kalau Ma Haji sama Rajah Rodiah sekejam itu.
Eh, lo pada kagak tahu ya sifat mereka tuh ya.
Orangnya di depannya baik.
Di belakangnya pada jahat, tau nggak?
Waktu Abah diculik.
Terus waktu Abah dikasih racun.
Siapa itu semua?
dia yang ngerasain
Yang ngerjain semua tuh.
Emang dia tuh jahat tuh.
Sekarang giliran gue deh ini dikerjain nih.
Sampai begini nih.
Kok keluarga gue baik-baik begini kok.
Dijahatin terus sama si Sulam.
Kalau inget kejadian tadi ya.
Aduh ya Allah.
Yang tuh tampangnya si Maimunah itu yo.
Udah jelek lucu kayak begitu lagi.
Mak sama Rodi udah pulang?
Baru aja masuk, Ji.
Aduh, bener-bener tontonan langka deh.
Lihat gue berdua begitu tampang lu sih?
Mak, sebetulnya ada apa sih antara emak, roh, sama Haji Maimunah?
Kok malah ketawa?
Aduh, aduh, gue.
Kagak ketawa coba. Nih, tadi kan kita ini sebus nih sama ibu-ibu ya, sama si itu tuh, si Maimunah.
Tahu nggak? Kayak biasa dia tuh mamerin gelang-gelangnya sama sok-sokan deh mamerin.
Tuh si Ramadi S. Pasti lagi ngebangga-banggain gitu ya. Dia tuh ngebanggain.
Kalau si Rahmadi itu paling cocok buat si Rumana. Tahu dia udah begitu. Tahu tuh, buah. Kejedot.
Gini bang ceritanya bang, tadi kan kita sebes tuh sama Haji Maimunah. Terus panjang jalan dia.
Ngebangga-banggain si Ramadi SH, calonnya si Rumana itu. Eh, tiba-tiba busnya kan ngerem.
Terus kejedot dia. Ya, Mak ya.
Bakal kagak berhenti berhenti ketawa lu. Yakin gua. Lihat gua.
Aja udah ketawa. Ya, ketawain orang. Ketawain orang.
Kok pintu kamar aku kebuka sih? Perasaan tadi aku kunci.
ini sebenernya siapa sih yang masuk kamar aku
Masuk kamar aku.
Ini tuh bener-bener ganggu banget.
Tunggu sini, sini, sini.
Lihat ada yang masuk ke kamar aku nggak?
Gue gak lihat, dari tadi gue di dalam kamar.
Siapa sebenarnya orang iseng itu?
Aku kok jadi ngerasa kalau ada yang